Kalau kamu suntuk ngabisin akhir pekan di Jakarta, lihatnya gedung-gedung lagi.
Nah, maka saya punya tempat yang pas buat kamu healing.
Areanya terbuka, hijau, sejuk, banyak kulinernya.
Dan mudah terjangkau dengan transportasi umum seperti ini.
Hiruk pikuk ibu kota seakan tidak pernah berhenti.
Ritme kerja yang cepat, tekanan kehidupan perkotaan.
Serta suasana macet pun sudah jadi makanan sehari-hari bagi warga Jakarta.
Sehingga liburan menjadi waktu yang berharga bagi warga Jakarta.
Sekaligus momen untuk healing setelah seminggu berkutat dengan kegiatan.
Kali ini, saya akan mengajak Anda mengisi libur akhir pekan ke Urban Forest Cipete.
Lokasi ini merupakan salah satu area terbuka hijau yang belakangan banyak bermunculan di Jakarta.
Selain menyegarkan mata melihat pepohonan yang hijau.
Anda juga akan disuguhi beragam fasilitas yang menyenangkan.
Ikuti terus perjalanannya.
Oke, sekarang kita tinggal sekali lagi naik transportasi umum, yaitu naik MRT.
Jadwalnya 10.
Sedangkan sekarang masih 10.10.
Jadi kita masih punya 6 menit untuk santai dulu sejenak.
Bagi Anda yang menggunakan transportasi umum, jangan khawatir.
Karena lokasi yang akan kita tuju terletak di depan stasiun MRT Cipete Raya.
Oke, sekarang kayaknya udah aman, nggak pakai masker.
Karena di setiap transportasi umum masih wajib pakai masker ya.
Untuk menghindari penyebaran virus.
Oke, sekarang kita tinggal selangkah lagi menuju tempat wisatanya.
Ini kurang lebih tinggal 100 meter lagi jalan kaki.
Gak apa, tadi kita selama perjalanan keliling jalan kaki.
Sekalian olahraga sedikit nih.
Urban Forest Cipete mengusung tempat wisata terbuka hijau seluas 1,7 hektar.
Tempat ini menawarkan suasana yang tenang.
Dengan pepohonan rindang.
Tanpa biaya tiket masuk.
Anda sudah bisa menikmati momen healing di tengah kota.
Dengan suasana yang kekinian.
Area yang baru dibuka sejak September 2022 lalu ini.
Telah memikat hati banyak wisatawan.
Setidaknya 500 orang datang berkunjung pada hari-hari biasa.
Bahkan bisa mencapai 7.500 pengunjung pada hari-hari yang menggelar acara tertentu.
I mean, very rare di Jakarta kan.
Tempat-tempat yang bisa piknik kayak gini.
Kita bisa olahraga di sini juga gitu.
Jadi lumayan sih kalau habis olahraga nggak perlu jauh-jauh lagi.
Di sini juga ada restoran-restoran yang enak-enak juga.
Jadi apa ya, sekaligus lah.
Selain bisa menjadi tempat healing untuk Anda dan keluarga,
Lokasi ini juga ramah untuk hewan peliharaan loh.
Jadi, Anda bisa membawa serta hewan peliharaan Anda untuk bermain-main di sini.
Iya, kan enak juga ya bisa piknik.
Ada makanan, ada music, bisa bawa anjing gitu.
Jadi it's a nice oasis ya kayaknya di sini.
Di ruang terbuka hijau ini, pengunjung dapat menikmati piknik di area rumputan yang luas.
Mulai dari pukul 7 pagi hingga pukul 10 malam.
Fasilitas yang ditawarkan pun beragam.
Selain untuk piknik, Urban Forest juga menghadirkan beragam tenan kuliner.
Serta area bermain untuk anak.
Wah, pinter.
Nah, ini salah satu fasilitas yang ada di Urban Forest.
Salah satunya adalah playground ini, tempat bermain anak-anak.
Seru banget, kita lanjut lagi main sama Kakak Nekla.
satu dua tiga
Setelah bermain bersama anak-anak dan hewan peliharaan,
Sekarang saatnya kita mengisi tenaga kembali.
Tentunya dengan mencicipi kuliner yang tersedia di sini.
Beragam sajian banyak dijajakan di sini.
Mulai dari hidangan lokal, barat, hingga makanan timur.
Sip, terima kasih ya.
Oke, terima kasih.
terima kasih ya
oke terima kasih
jadi kita sudah siap
Dari wanginya aja udah ketahuan ini makanannya enak banget.
Nah, biar pas panas-panas gini, enaknya kita cari minuman yang segar-segar.
Nah, pas banget nih panas-panas kayak gini, lihat minuman yang seger.
Lihat bulir-bulir embunnya.
Udah pasti ini bakal melepas dahaga banget.
Makanannya benar-benar enak.
Ditambah lagi nih ya, lagu-lagu yang chill menemani kita semua di sini.
Terus pemandangannya hijau, sejuk.
Jarang-jarang banget nih ada di Jakarta.
Dan pastinya bikin kita betah lama-lama buat di sini, tentunya buat healing.
Dengan semakin banyaknya keberadaan ruang terbuka hijau di Jakarta,
Warga kota dan wisatawan memiliki kesempatan untuk melarikan diri sejenak.
Dari kesibukan hidup di perkotaan.
Destinasi wisata ruang terbuka hijau yang penuh pepohonan.
Bisa menjadi pilihan lokasi berlibur di akhir pekan.
Untuk menghirup udara segar di tengah-tengah megahnya ibu kota.
Raffis Arinugraha, Denny Irvan, Jakarta.